Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apa kabar pemirsa CNN Indonesia?
Semoga Anda senantiasa sehat dan selalu berada dalam lindungan Allah Azza wa Jalla.
Senang sekali saya Mladia Rahma kembali hadir menjumpai Anda dalam program.
Kesayangan kita semua, Gapai Kemuliaan.
Seperti biasa sudah hadir di studio bersama saya.
Assalamualaikum Ahilman.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Hari ini tetap semangat ya, mau sharing ilmu.
Harus tetap semangat. Harus semangat.
Baik, nah tema yang akan kita bahas hari ini.
Ahilman, ini juga sangat menarik.
Terkait iman kepada takdir.
Ini kan sehari-hari ya, kadang-kadang kan kita suka.
Ya Allah, kenapa ini harus terjadi dalam kehidupan aku?
Nanti kita akan bahas.
Nah, bagi Anda pemirsa juga yang ingin memiliki atau menyampaikan pertanyaan.
Anda bisa menyampaikan pertanyaan Anda melalui email yang tertera di layar kaca.
Sebelum kita bahas kasus-kasus yang sering terjadi di keseharian kita.
Kita tentu perlu tahu definisi sebenarnya takdir.
Takdir itu apa dan dibedakan jadi apa saja kan?
Kita dulu belajar waktu kecil iman kepada qodho dan qodar.
Nanti bisa kasih penjelasan singkat.
Di antara cabang ilmu ya.
Yang harus benar-benar kita pahami adalah ilmu akidah.
Di dalamnya kita bicara tentang tauhid.
Bagaimana kita mengesahkan Allah.
Bagaimana kita meyakini Allah.
Satu-satunya Tuhan yang berhak kita sembah.
Dan tentu menjadi tujuan kehidupan kita.
Nah, di antara bab tentang akidah dan tauhid.
Yang harus kita kuatkan adalah.
Bab iman. Ya.
Bab yakin kepada Allah.
Rukun-rukun iman itu ada 6.
Sebagaimana kita tahu kan.
Yang pertama iman kepada Allah.
Yang kedua iman kepada malaikatnya Allah.
Yang ketiga, iman kepada kitab-kitabnya Allah.
Yang keempat, iman kepada Rasulullah.
Yang kelima, iman kepada hari kiamat.
Dan yang keenam, iman kepada qadha dan qadar.
Iman kepada ketetapan Allah.
Baik yang Allah tetapkan sebelum kita hidup.
ataupun yang allah tetapkan sebelum kita hidup
Ataupun yang Allah tetapkan setelah kita hidup.
Ya, saat kita hidup.
Nah, maka takdir itu artinya adalah ketetapan Allah.
Setidaknya ada empat hal yang harus kita yakini.
Allah yang maha berkehendak.
Sebelum sesuatu itu terjadi.
Kemudian Allah mencatatkan sesuatu itu.
Sebelum sesuatu itu terjadi.
Jadi pertama Allah berkehendak sebelum itu terjadi.
Dua, Allah mencatatkan sebelum itu terjadi.
Allah pun maha berkehendak untuk sesuatu itu terjadi.
Nah, dan yang keempat.
Kita pun meyakini bahwa Allah jugalah.
Yang menguatkan, menitipkan, memberikan.
Segala sesuatu yang ditetapkan itu untuk terjadi.
Semua dari Allah.
Dan dikembalikan kepada Allah.
Nah, hanya memang nanti.
Ada dua jenis takdir yang mungkin sering kita pahami.
Yang pertama ada takdir mubram.
Yang kedua ada takdir.

Apa bedanya?

dan tidak bisa digugat
Adalah ketetapan Allah yang murni mutlak ketetapan Allah.
dan tidak disertakan ikhtilafan allah
dan tidak disertakan ikhtilafan allah
dan tidak disertakan ikhtilafan allah
Tidak disertakan ikhtiar.

Misalnya saya dilahirkan.
Nah, itu hak prerogatifnya Allah sepenuhnya.
Kita nggak bisa milih jadi anak siapa gitu ya.
Nah, nggak bisa.
Nah, ada yang kedua takdir mu'alak.
Ya, ketetapan Allah yang ditetapkan.
Mengikut sertakan usaha dan ikhtiar manusia.

Ingin pintar ketika sekolah.
Berarti ikhtiarnya apa? Belajar.
Mbak Mila misalnya.
Ingin sekolah ke luar negeri.
Berarti prosesnya harus kita jalani.
Sampai kita dapat.
Tapi nanti hasilnya seperti apa?
Tetap adalah ketetapan Allah SWT.
Kira-kira begitu secara sederhana.
Baik, bisa dimengerti.
Ahilman, tapi kadang-kadang tuh gini ya.
Ada nggak sih istilah yang namanya takdir buruk?
Ini saya ditakdirkan buruk nih gitu ya.
istilah istilah itu kan sering muncul ya
Tapi memang benarkah ada takdir yang buruk?
Padahal kan sebenarnya Allah itu ketika menentukan sesuatu itu juga baik untuk kita.
Kalau kita merujuk pada.
Salah satu ayat dalam Al-Quran misalnya.
Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman.
Yang menimpamu dan itu baik.
Semua dari Allah.
Dan apa-apa yang menimpamu.
Dan itu buruk, faminafsik.
Itu disebabkan karena.
Ulah perbuatan kamu.
Jadi kalau merujuk pada ayat tersebut.
Kalau saya ditanya, sebenarnya.
Tidak ada ketetapan yang tidak baik.
Hanya kadang cara pandang kita.
Memahami ketetapan itu yang menjadi tidak baik.
Ibadah yang paling tinggi itu adalah.
Ridho dan berbaik sangka.
Terhadap apa yang Allah tetapkan.
Dalam kehidupan kita.
Maka dalam ayat lain.
Duhai hambaku yang berjiwa tenang. Ya.
Kembalilah engkau kepada Tuhanmu.
Yang engkau ridhoi.
Kalau kita pengen dapat ridhonya Allah.
Ridho terhadap ketetapan Allah.
Jadi nggak ada istilah.
Kalau ada, maksudnya orang bilang hari ini gue sial nih misalnya.
Sebenarnya itu juga karena diri kita sendiri.
Disertakan dengan diri kita sendiri.
Karena Allah selalu menginginkan kebaikan dalam hidup kita.
Maka ada tiga keyakinan dalam hati.
Yang harus kita tanamkan.
Agar kita bisa mendapatkan.
dan kebahagiaan dalam hidup kita
Mbak Mila.
Tidak ada satupun yang paling mencintai kita.
Jadi kalaupun Allah memberi sesuatu yang dalam pandangan kita gak baik.
Tetap ada pesan cinta.
Dalam ketidakbaikan yang kita pandang gak baik itu.
Karena di mata Allah.
Pasti semuanya baik.
Tidak ada satupun yang paling mengetahui tentang diri kita.
Bahkan kita nggak tahu tentang tubuh kita.
Besok lusa yang terjadi apa?
Kita nggak tahu.
Tentang yang terjadi di balik badan kita.
Tidak ada yang tahu.
Allah lebih tahu.
Kita tidak tahu.
Maka jangan sok tahu.
Nah, yang ketiga.
Tidak ada satupun yang bisa mengangkat kesulitan kita.
Yakin tidak ada satupun yang paling mencintai kita.
Dua, tidak ada yang paling mengerti tentang kita.
Dan yang ketiga, tidak ada yang bisa mengangkat kesulitan kita.
Dan semua ketetapan Allah itu.
beberapa pertanyaan yang sudah saya susun ini.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali setelah yang satu ini.
Gapai Kemuliaan dalam episode Iman Kepada Takdir. Ahilman, ada beberapa ungkapan yang disampaikan mungkin orang-orang kalau takdir
Fulan masuk surga atau neraka.
Gitu ya. Ngapain kita mesti ikhtiar lagi sih? Ngapain mesti bersusah-susah?
Payah dalam berdoa, toh takdirnya sudah ditentukan. Bagaimana kita menyikapi
Pendapat seperti ini. Iya. Dalam proses kehidupan yang kita jalani.
Kita memiliki tugas untuk mengabdi kepada Allah.
Mengabdi itu kan berarti kita menjalankan semua perintah Allah.
Meninggalkan larangan Allah.
Menjemput cintanya Allah gitu. Allah akan menilai semua yang kita lakukan dengan pahala-pahala yang kita ingin dapatkan di waktu yang akan datang. Maka jangan kemudian kita memukuli.
Segala sesuatu itu dengan.
Ah udah, nggak bisa. Justru Allah melihat.
Apa yang kita lakukan. Dan Allah memberi pahala.
Ah ya sudah kan mati di tangan Allah.
Toh juga nanti mati juga.
Kalau kita sakit tapi kita nggak berobat.
Kenapa kita nggak berobatnya?
Kenapa kita nggak usahanya?
Maka setiap usaha itu mendatangkan pahala.
Nah, kalau kita ingat dengan bab itu.
Tidak ada yang sia-sia yang kita lakukan.
Semuanya pasti akan.
Diberikan balasan terbaik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Bab ikhtiar itu ada di kita.
Bab hasil ada di Allah.
Nah, kadang yang jadi capek apa?
Kita itu suka ikut campur.
Menentukan hasil, padahal itu adalah.
Hak prerogatifnya Allah.
Tugas kita itu ikhtiar.
Allah yang menentukan.
Segala sesuatu yang ditakdirkan untukmu.
Akan datang kepadamu.
Sesuatu yang tak ditakdirkan untukmu.
Tidak akan pernah menjadi milikmu.
Tetapi ikhtiar untuk mendapatkannya.
Itu ada di kita.
Maka setiap ikhtiar kita pasti mengundang.
Makanya orang gak ada yang.
Ngapain tuh hasilnya begini?
Kalau begitu berarti dia nggak yakin kepada Allah.
Dan sebenarnya udah putus asa ya.
Sedangkan kita nggak boleh berputus asa.
Kan hidup bukan hanya di dunia.
Itu yang harus kita pahami.
Ibaratnya dunia ini kan seperti.
Kawasan dari muka lah.
Ini tempat ditempanya kita.
Nanamnya kita di sini.
Berbuat baiknya kita di sini.
Nah, nanti hasilnya di akhirat.
Kalaupun dapat di dunia.
Nah, itu mah bonus kecilnya saja.
Banyak di antara kita.
Yang mungkin memahami dunia itu adalah segalanya.
Nanti di akhirat.
Maka tidak ada yang sia-sia.
Dari setiap kebaikan yang kita lakukan.
Walaupun takdirnya mungkin tak sesuai dengan harapan kita.
Ada ungkapan yang sangat menarik luar biasa.
Aku tidak peduli dengan susah.
Dan senangku dalam hidup.
Karena aku tidak tahu mana yang terbaik.
Dalam pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Itu level keimanan dan keyakinannya sudah.
Makanya ridho terhadap takdir itu penting.
Yang bisa menjadi kekuatan.
Agar kita bisa ridho dengan ketetapan Allah.
Surat Al-Baqarah ayat 216.
Boleh jadi kamu membenci sesuatu.
Padahal itu baik bagimu.
Dan boleh jadi kamu menyukai sesuatu.
Padahal itu buruk bagimu.
Allah Maha Tahu sedangkan kamu tidak tahu.
Apakah nggak ada ikhtiar?
Tapi hasil tetap Allah yang Maha Tahu.
Surat Al-Baqarah 286. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha.
Allah tidak akan mungkin memberikan beban.
Kepada kita melebihi batas kesanggupan.
Berarti ikhtiar kita juga.
Ikhtiar yang terbaik aja.
Ya kalaupun kita udah mentok gak bisa.
allah juga tidak akan memaksa
Kok.

Kita aja. Nah, maka.
Ketika Allah memberikan ketetapan yang.
Datang dalam hidup kita.
Kita ngerasa gak sesuai.
Toh Allah ngasih sama kita. Berarti kita mampu. Mampu.
Kenapa kamu diuji dengan bab ini, bab itu, bab ini?
Karena Allah tahu kamu tuh mampu.
Nah, yang ketiga.
Surat Al-Insyirah ayat 5 dan 6.
Hidup ini gak akan gelap terus gitu.
Akan ada hikmah dan kebaikan.
Dari apa yang bisa.
kita harus mencari
Kita hadirkan.
Dari kejadian yang mungkin kita nggak enak.
Dalam pandangan kita.
Ridho dengan takdir.
Terima semua ketetapan Allah.
Maka di situ kita akan menemukan kebaikan dalam hidup.
Dan ketenangan dalam hidup ya, Ahilman. Yes.
Hilman seperti biasa.
Sudah ada pertanyaan yang datang dari netizen.
Kita simak bersama-sama.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kita kerap kali mendengar.
Atau menemukan orang.
Yang berkomentar seperti.
Itu kan udah takdirnya.
Ketika ada orang lain yang sedang mengalami musibah.
Atau meninggal dunia.
Apakah dalam Islam
Mengucapkan kalimat-kalimat seperti itu.
Bagaimana adab kita.
Menyampaikan kepada orang yang sedang
Atau diberikan ujian.
Untuk senantiasa bersabar.
Dan mengimani bahwa.
Apa pun ujian atau musibah.
Adalah takdir terbaik dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ini pertanyaan dari Nabila.
Boleh nggak sih kita komentarin gitu ya?
Misalnya ya udahlah itu udah takdirnya.
Terus bagaimana juga adab kita.
Ketika misalnya ada mungkin orang terdekat.
Teman begitu yang mungkin sedang diuji.
Atau mendapatkan musibah.
Supaya menguatkan dia. Gitu.
Terjadi sesuatu kita katakan bahwa.
Itu sudah menjadi ketetapan Allah.
Jadi qadarullah begitu.
Kan itu kalimat yang diajarkan oleh Nabi ya.
Jadi kalau kita.
Pernah menemukan sesuatu.
Yang terjadi dalam hidup kita.
Kita nggak boleh bilang coba dulu begini.
Kalau seandainya begini nggak boleh.
Untuk sesuatu yang sudah terjadi.
Sudah menjadi ketetapan Allah.
Dan Allah berkehendak.
Dengan ketetapan tersebut.
Tetapi untuk jadi bahan pembelajaran.
Kamu tuh terjadi begini karena.
Mungkin ada dosa yang kamu lakukan.
Mungkin ada kesalahan yang kamu kerjakan.
Jadi dari kejadian yang terjadi itu gak lantas pasrah.
Tapi dia bisa menggali hikmah.
Mengambil pelajaran terbaik.
Dari setiap kejadian.
Ketika dirimu ditimpa masalah.
Jangan minta diselesaikan dulu masalahmu.
Sebelum engkau mendapatkan hikmah.
Di balik masalah itu.
Kan yang paling penting itu pelajarannya.
Apa yang membedakan?
Antara ujian di sekolah dengan ujian dalam hidup.
Kalau ujian di sekolah.
Dikasih pelajaran dulu.
Kalau dalam hidup.
Dikasih ujian dulu, baru pelajaran.
Nah, sekarang dari setiap ketetapan Allah.
ujiannya itu adalah ujiannya
Udah dapat pelajarannya atau belum?
Satu, katakan ini takdir Allah, iya.
Yang kedua, tapi ambil hikmah dan pelajaran.
Agar kita bisa mendapatkan banyak kebaikan ke depan.
Nah, kalau sudah melangkah pada kebaikan itu.
Maka tinggal kemudian kita jalani saja.
Semua ritme kehidupan kita dengan baik.
Bahwa setiap yang kita lakukan tuh.
Pasti hasilnya itu.
Tidak akan mengkhianatilah.
Dari apa yang kita kerjakan.
Dan tidak ada.
Satu hasil pun kecuali.
Sesuai dengan apa yang diusahakannya.
Berarti kalau kita bilang gini.
Saya udah berusaha kok begini begini.
Tapi hasilnya begini.
Iya, mungkin usahamu dalam pandanganmu sudah oke.
Tapi barangkali dalam pandangan Allah.
Nah, maka ada ikhtiar.
Selain ikhtiar kita yang paling kencang dalam usaha.
Doa itu instrumen yang bisa merubah takdir.
Jadi yang bisa merubah takdir.
Karena doa yang tidak mungkin jadi mungkin.
Yang gak ada jadi ada.
Yang gak bisa jadi bisa.
Kadang orang suka melepaskan doa di luar ikhtiar.
Bahkan ikhtiar dulu, doanya nanti-nanti gitu.
Padahal menurut saya doa itu adalah in.
Jadi doa itu adalah bagian daripada ikhtiar.
Tidak disebut ikhtiar kalau gak doa.
Dan tidak disebut doa kalau gak ikhtiar.
Kita bahas lagi di segmen selanjutnya.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali sesaat lagi.
Pemirsa, Anda masih bersama kami.
Di Gapai Kemuliaan episode.
Iman kepada takdir.
Kita lanjutkan lagi, Ahilman. Ini menarik sih.
Pertanyaan saya. Jadi gini, bagaimana
Ada orang yang.
Tadi kan kita melihat bahwa.
Takdir Allah itu baik. Tapi.
Kemudian ada orang yang.
Bernasib buruk misalnya, atau kemudian.
Meninggalnya misalnya su'ul khotimah gitu.
Ini bagaimana kita memahami?
Dalam perspektif Islam.
Untuk bertemu dengan.
Takdir itu kan.
Ada yang tadi saya sampaikan, ada takdir.
Yang memang bisa kita usahakan. Jadi.
Usaha kita untuk menentukan.
Ketentuan terbaik dalam hidup kita.
Nah, apa salah satunya? Doa.
Yang bisa merubah takdir.
Maka jangan pernah.
Berhenti berdoa dalam hidup.
Minta hidup kita.
Diberikan kelapangan, ketenangan.
Termasuk kita minta juga agar.
Akhir kehidupan kita menjadi kehidupan yang.
Akhir kehidupan yang baik juga.
Nah, tetapi begini.
Hasilnya kan kita serahkan kepada Allah.
Beliau sampaikan bahwa.
Dikabulkan, aku bahagia.
Tapi ketika doaku tidak dikabulkan.
Aku lebih bahagia. Kenapa?
Karena saat doaku dikabulkan.
Berarti Allah memberi apa yang aku mau.
Tapi saat doaku belum dikabulkan.
Berarti Allah memberi apa yang Allah mau.
Dan itu baik dalam pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kejar saja dulu.
Dengan ikhtiar dan doa terbaik kita.
Nanti hasilnya biarkan Allah yang menentukan.
Terhadap kebaikan kita.
Tapi kita percaya bahwa doa bisa merubah takdir.
Bukankah ada kisah?
Satu kali ada seseorang yang.
Datang kepada, ini kisah.
Zaman Nabi Musa kalau tidak salah.
Jadi datang kepada beliau.
Kemudian bertanya bahwa.
Dia tuh pengen punya anak gitu.
Pengen punya anak.
dia punya anak
Nah, kemudian Nabi Musa.
Sampaikan kepada Allah.
Sampai dapat kabar kalau catatan orang itu.
Itu gak akan punya anak gitu.
Singkat cerita, bertahun kemudian.
Nah, si perempuan itu datang bawa anak.
Nah, dulu saya sampaikan.
Kayaknya kamu sulit untuk dapat anak.
Tapi nggak jawab nggak bisa ya.
Kalau dia catatan takdirnya gak akan punya anak.
Maka dia bilang akan susah punya anak gitu.
Maka Nabi Musa mengadu kepada Allah.
Bicara, ya Allah, bukannya ketetapan orang itu gak punya anak.
Tapi kenapa sekarang dia punya anak?
Karena doa yang dia panjatkan dalam hidupnya.
Ternyata doa itu seperti apa ya?
Ya, jadi kalau kita mengasah sesuatu.
Diasah, diasah, diasah, diasah.
Makin tajam, makin ketemu.

Nah, boleh jadi segala ketetapan dalam hidup kita itu.
Kan tadi bisa dirubah dengan takdir ya.
Dengan doa.
Maka kencengin aja doanya.
Biarkan kemudian Allah dengan segala ketetapannya.
Itu memberikan yang terbaik kepada kita.
Nah, yang jadi salah adalah.
Udah mah gak yakin ke Allah.
Gak yakin dengan doanya.
Jadi nggak dapat apa-apa gitu.
Maka kita sebagai manusia.
Diminta untuk berikhtiar.
Allah yang lebih tahu mana yang terbaik untuk kita.
Dan gak ada istilah kebetulan.
Dalam Islam kita nggak mengenal itu ya?
Makanya kan dalam beberapa pembahasan lain tuh.
Ada juga yang menyebutkan.
Ada takdir umri.
Ada takdir sanawi.
Ada takdir yaumi.
Takdir azali adalah ketetapan yang ditentukan 50 ribu tahun lalu.
Sebelum kita diciptakan.
Takdir yang dihembuskan saat kita dalam rahim.
Ibu kita.
Ada takdir sanawi yang ditetapkan setahun sekali.
Biasanya ketika malam Lailatul Qadar.
Makanya kita minta di malam itu kan.
Mendekat kepada Allah.
Agar kemudian diberikan takdir baik selama setahun ke depan.
Ditetapkan kapan rezekinya.
Dari ba'da subuh.
Sampai menjelang terbit matahari.
Makanya kan kalau pas subuh-subuh.
Jangan tidur lagi.
Bangun lebih pagi.
Itu juga bagian dari macam-macam daripada.
Jenis-jenis takdir tadi.
Poinnya adalah kita berikhtiar.
Allah yang menentukan.
Maka nggak boleh kita bilang begini.
Ada kisah lucu ya.
Satu kali ada tukang cukur katanya.
Pernah dengar gak cerita ini?
Belum kayaknya.
Jadi ada tukang cukur yang lagi ngobrol sama yang dicukur.
Nah, kata yang.
Kata yang tukang cukur tuh cerita sama yang dicukur.
Saya emang gak percaya sama Allah itu.
Iya, kalau Allah tuh ada.
Harusnya orang kaya semua.
Kalau orang tua ada.
Kalau Allah tuh ada.
Harusnya orang bahagia semua.
Karena sekarang masih ada yang miskin.
Ada yang kaya.
Ada yang bahagia.
Ada yang sedih.
Nah, sisi yang dicukur tuh gak ngejawab.
Nah, beres dicukur.
Si yang dicukur itu.
Nah, pas keluar dia lihat ada.
Dan dia balik lagi ke dalam.
Manggil tukang cukur.
Saya emang gak percaya tukang cukur tuh ada.
Kan saya tukang cukur.
Kalau tukang cukur tuh ada.
Harusnya semua orang rambutnya rapih.
Gak ada yang gondrong.
Gak ada yang gondrong.
Gak ada yang berantakan.
Tuh lihat di sana.
Ada yang gondrong berantakan.
Berarti saya mah yakin tukang cukur tuh gak ada.
Saya tukang cukur.
Apa jawaban tukang cukurnya?
Kan saya tukang cukur.
Kata dia bilang begini.
Berarti sama.
Kenapa dia rambutnya gondrong?
Karena gak mau datang ke tukang cukur.
Tukang cukurnya ada.
padahal ada ya
Nah, boleh jadi dalam hidup begitu.
Jadi kita tidak mendekat, belum mendekat ya.
Kalau ada orang yang susah, yang sulit.
Yang keadaannya mungkin mohon maaf tidak baik.
Jangan salahkan Allahnya.
Mungkin dia tidak segera mendekat taat kepada Allah.
Sehingga tidak menemukan kebaikan dalam hidup.
Tidak terasa seperti biasa.
Kita sudah di penghujung acara.
Seperti biasa pemirsa.
Sebagai penutup, Ustadz Hilman Fauzi akan menyampaikan doa.
Pemirsa CNN Indonesia yang dicintai Allah.
Di akhir pertemuan ini.
Mari kita lembutkan hati.
Tenangkan perasaan kita.
Angkat kedua telapak tangan kita.
Kita berdoa kepada Allah.
Dan silahkan aminkan dalam hati masing-masing.
Duhai Allah yang maha menentukan.
Duhai Allah yang Maha Menetapkan.
Ya Allah, tetapkan kebaikan dalam hidup kami.
Tetapkan keberkahan dalam hidup kami.
Tetapkan kebahagiaan dalam hari-hari yang kami jalani.
Ya Allah, kami berlindung kepadamu.
Dari sesuatu yang tidak baik dalam hidup kami.
Ya Allah, kami mohon pagi ini.
Jika ada yang sedang gelisah.
Jika ada yang sedang punya masalah.
Jika ada yang sedang sulit.
Tunjukkan jalan keluar terbaiknya.
Jika ada yang sedang sakit.
Jika ada yang sedang punya hajat.
Segerakan hajatnya ya Allah.
Wassalamun alal mursalin.
Semoga Allah ijabah doa baik kita. Amin.
Pemirsa, usai sudah perjumpaan kita hari ini.
Dalam Gapai Kemuliaan.
Saya Mladia Rahma dan juga Ustadz Hilman Fauzi undur diri.
Insya Allah kita akan bertemu lagi dalam Gapai Kemuliaan berikutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.